Hari ini jemaah haji yang masih berada di Mina menyelesaikan pelontaran jumrah.
Suasana Mina berangsur-angsur sepi ditinggalkan jemaah haji yang telah menunaikan ibadahnya.
Suasana Mina kembali sepi setelah hari tasyrik ketiga, jemaah haji yang mengambil nafar sani.
Selesai melontar jumrah pada 13 Zulhijjah.
Ada tiga tujuan jemaah haji setelah meninggalkan Mina.
Yakni Makkah, Madinah, dan pulang ke daerahnya masing-masing.
Bagi jemaah haji yang masih harus melakukan tawaf, sa'i, dan tahalul.
Harus singgah ke Makkah terlebih dahulu.
Selain itu ada juga jemaah haji yang masih ingin ziarah ke kota Madinah sebelum pulang ke negaranya.
Pemerintah Arab Saudi telah mengatur jadwal kepulangan melalui bandara.
Yaitu paling cepat 13 Zulkijjah untuk penerbangan domestik.
Zulhijjah untuk penerbangan internasional khusus negara Teluk.
Dan 15 Zulhijjah bagi negara internasional lainnya.
Fokus pelayanan jemaah haji pasca puncak haji kali ini berada di kota Mekah dan Madinah.
Sudah ada produser CNN Indonesia, Redian Febriansah di Mekah, Arab Saudi.
Ibi, setelah lontar jumrah dilakukan, lalu apa aktivitas
Jemaah haji asal Indonesia yang saat ini masih berada di sana?
Ya, beberapa jemaah haji Indonesia memang.
sudah ada produser cnn indonesia radian febriansah di makkah arab saudi
Sekitarnya untuk mereka yang memilih nama Sani untuk referensi.
Hingga 13 Dzulhijjah. Dan saat itu.
sudah ada produser cnn indonesia radian febiros misal memuset penggambaran penerbangan di jakarta lalu penghubungan penafian jemaah dan mengunjungkan
Mereka itu akan diperkirakan dan biasanya setelah pelontaran jumroh mereka akan kembali ke maktabnya masing-masing untuk bergerak langsung ke kota Mekah atau kota Madinah, tergantung kloter berapa atau gelombang mereka diberangkatkan. Masing-masing untuk bergerak.
Menuju kota Mekah atau kota Madinah tergantung kloter berapa atau gelombang mereka.

Lontaran jumroh, kemudian mereka melanjutkan.
Perjalanan menuju Manado.

Kota Jeddah untuk pulang ke.
dan banyak kerja di antaranya para jemaah haji haji yang siang ini
Mereka dan.
Banyak juga, karena masih ada waktu.
Hingga tengah malam nanti melakukan pelontaran.

Bagi jemaah haji yang memiliki maktab jauh dengan jarak lebih 2 km dari.
Ibi, terima kasih untuk laporan langsung.
dengan jarak berjumlah meter
dan berjumlah meter
Pelaksanaan ibadah haji 2018.